Kepala Sekolah SD Negeri Lowokwaru 3 Malang yang menyetrum 4 siswanya dengan dalih terapi akhirnya dicopot dari jabatannya.
Untuk sementara, kepala sekolah tersebut ditarik ke Dinas Pendidikan Kota Malang untuk menjalani pembinaan.
Keputusan pencopotan Kepala Sekolah SDN Lowokwaru 3 ditegaskan oleh Wakil Wali Kota Malang saat melakukan pertemuan tertutup dengan pihak sekolah SDN Lowokwaru 3 dan Kepala Dinas Pendidikan Kota Malang.
Dalam pertemuan tersebut, pihak sekolah menjelaskan kronologi dan alat yang digunakan kepala sekolah.
Menurut pihak sekolah, alat tersebut pernah diuji cobakan kepada guru dan tidak ada masalah.
Meski begitu, wakil wali kota tetap mempermasalahkan hal tersebut jika diterapkan kepada siswa, apalagi belum ada koordinasi dengan dinas pendidikan.
Usai dicopot, Kepala Sekolah SDN Lowokwaru 3 ditarik ke Dinas Pendidikan untuk menjalani pembinaan.
Yang bisa dipetik dari hal ini, saya kira ke depan ketika setelah PMB.
Harus ada pendekatan kepada orang tua, proses belajar mengajar yang diterapkan, ya, model pakem, ya, yang senangkan dan lain sebagainya.
Ini ada keselarasan, kesepemahaman antara guru dengan wali siswa supaya tidak terjadi dis atau miskomunikasi.
Kasus penyetruman oleh kepala sekolah terhadap empat siswa kelas 6 ini dilakukan pada 25 April lalu, usai sholat duha berjamaah.
2 hari kemudian para orang tua siswa melakukan protes.
Terhadap pihak sekolah karena empat siswa mengeluh pusing dan bahkan mimisan usai dilakukan penyetruman.